Proses autopsi jenazah Albar Mahdi, santri kelas 5I Pondok Modern Darussalam Gontor 1 Pusat,
Berlangsung sejak pukul 9 waktu Indonesia Barat di Taman Pemakaman Umum Selayur, Palembang pada Kamis.
Otopsi dilakukan ahli forensik gabungan dari Rumah Sakit Bhayangkara M. Hasan Palembang.
Dan dokter forensik Rumah Sakit Umum Pusat Muhammad Musin Palembang.
Dibantu 4 orang asisten medis dan melibatkan penyidik kepolisian.
Proses autopsi harus dilakukan untuk menguatkan bukti-bukti penganiayaan yang terjadi.
Pihak keluarga yang semula keberatan akhirnya memberikan izin untuk pelaksanaan autopsi.
tidak ada proses autopsi ini jadi memang pilihan yang sangat berat buat keluarga
Tapi dijawab penyidik, mereka tidak akan bisa menetapkan tersangka kalau tidak ada proses otopsi ini. Jadi.
Yang sangat berat buat keluarga. Akhirnya disetujui proses otopsi ini. Yang diperiksa ya saksi itu dari. Sementara itu, penyidik dari Polres Ponorogo sudah berada di Palembang sejak Rabu siang.
Kedatangan ke Palembang untuk meminta keterangan orang tua korban.
Dan juga melakukan otopsi terhadap jenazah Albar Mahdi.
Autopsi berlangsung lebih dari 3 jam.
Proses autopsi dan pemakaman kembali jenazah selesai sekitar pukul 1 siang.
Dapat kami jelaskan bahwa ini sifatnya tertutup.
Hanya penyidik dan juga tim dokter forensik yang menghadiri pelaksanaan proses otopsi tersebut.
Untuk tim pelaksana otopsi jenazah ini melibatkan dari Rumah Sakit Bhayangkara Palembang, Sumatera Selatan.
Satu dokter dari RSP dan juga satu dokter forensik dari Rumah Sakit.
Sakit Umum Palembang.
Kasus meninggalnya santri Pondok Pesantren Gontor Ponorogo terjadi pada 22 Agustus lalu.
Pihak Ponpes menyatakan korban meninggal karena sakit.
Namun dari kondisi mayat, orang tua korban yakin anaknya dianiaya.
Hingga akhirnya pada 3 September lalu, orang tua korban mengadukan nasib anaknya ke pengacara kondang Hotman Paris dan videonya viral.
Alhasil, Polres Ponorogo melakukan penyelidikan.
Pihak Ponpes pada akhirnya mengakui korban meninggal karena dianiaya santri lain.
Dalam proses penyelidikan, polisi sudah memeriksa sebanyak 18 orang saksi.
Di antaranya staf pengasuh dan pengajar Ponpes Gontor, dokter Rumah Sakit Yasin Darussalam Gontor Ponorogo, dan dua rekan santri rekan almarhum.
Polisi juga telah menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya satu unit becak yang digunakan untuk mengangkut korban dan satu buah pentungan kayu.
Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.